PLT Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan P3, Muhammad Mardiono,
Mengapresiasi hasil perolehan suara yang didapat oleh DPW P3 Jawa Barat.
Mardiono mengaku kehadirannya pada Rapimwil kali ini.
Dilakukan untuk memberikan semangat kepada para kader.
Jelang pemilihan kepala daerah serentak.
Mardiono menambahkan, P3 juga membuka diri.
Untuk bekerja sama dengan pihak lain.
Sementara Ketua DPW P3 Jabar menegaskan.
Jabar akan terus membuka ruang komunikasi dengan partai lain.
Kita akan menghadapi pemilu kada serentak ya.
Tidak terkecuali termasuk Jawa Barat.
Karena itu kita mempersiapkan diri.
Termasuk di dalamnya kader-kader nanti yang akan ikut berkompetisi.
Dalam kancah pemilukada baik di tingkat kabupaten, kota, dan tingkat provinsi.